Kalau pertanyaannya Mbah Slamet selama ini menjalankan aksinya.
Sudah bertahun-tahun dan korbannya banyak.
Tetapi tidak diendus oleh warga.
Karena lokasi Desa Balun yang berada kurang lebih
Kilometer lebih, 1,5 kilometer dari sana menuju ke lokasi di tempat ini.
Ini kemudian membuat aksi yang dilakukan oleh Mbah Slamet ini.
Tidak diketahui oleh warga masyarakat sekitar.
dua ratus meteran ya

masuk ke dalam sana

200 meteran ya. Nah, kalau kita lihat dari jalan raya ini menuju ke lokasi.
Masuk ke dalam sana itu kurang.
Lebih sekitar 200 meter. Ya. Jadi ini juga membuat aksi yang dilancarkan oleh Mbah Slamet ini tidak diketahui oleh banyak orang, apalagi pada saat eksekusi dilakukan pada malam hari.
Nah, setelah berjalan beberapa saat,
Kita sampai pada satu lokasi.
Tempat dilakukannya eksekusi terhadap para korbannya.
Nah, di bawah pohon-pohon ini.
Mbah Slamet kemudian melangsungkan ritual.
Memberikan minuman racun.
Sampai akhirnya korbannya meninggal.
Dan kemudian dimakamkan di tempat itu.
Nah, dari tempat ini.
Ini salah satu fasilitas gubuk yang ada di tempat ini.
Dan mungkin di sini dipakai untuk ketemu ya.
Iya, untuk ketemu.
Untuk ketemu dengan para korbannya.
Dan mungkin ada ritual segala macam.
Yang ujungnya adalah memberikan minuman berupa racun.
Sampai akhirnya korbannya meninggal.
Dan korban-korbannya itu dimakamkan.
Atau ditempatkan, dikubur di sekitar tempat ini.